Konferensi periklanan terbesar se-Asia Pasifik digelar Rabu pagi di Nusa Dua, Bali.
Terpilihnya Indonesia sebagai tuan rumah At Asia tahun ini.
Antara ataupun juga karena Indonesia dipandang memiliki potensi dengan perkembangan industri iklan terbesar di Asia.
Lebih dari 1.200 delegasi dari 15 negara se-Asia mengikuti konferensi periklanan bergengsi se-Asia di Bali Nusa Dua Convention Center, Nusa Dua Bali.
Indonesia dipilih sebagai tuan rumah Ad Asia 2017 setelah Persatuan Perusahaan Periklanan Indonesia.
PPPI berhasil menyisihkan Thailand dan Filipina.
Yang juga berebut posisi untuk menjadi tuan rumah penyelenggara 8 Asia ke-30 tahun 2017.
Indonesia saat ini memiliki 8.000 brand yang aktif di pasar.
Termasuk 400 perusahaan di bidang periklanan dengan uang yang beredar sekitar 120 triliun rupiah setiap tahunnya.
Dan konferensi periklanan terbesar Asia digelar di Bali hingga Jumat mendatang.
Sejumlah nama besar di Bali ataupun di dunia pemasaran turut juga hadir di Nusa Dua Bali.
Kini kita langsung saja terhubung dengan Igede Nyoman Wiryadinata dari Bali.
Halo Nyoman, selamat sore. Pertemuan kali ini.
Kemudian kita katanya tadi disebutkan melengsarkan Thailand dan Filipina sebagai tuan rumah.
Kalau kita sudah menjadi tuan rumah pasti ada target.
Apa sesungguhnya target konferensi periklanan dilaksanakan di Bali tahun ini?
Silakan Nyoman dengan laporan Anda.
Ya, Hera, walaupun saya tidak bisa mendengar pertanyaan Anda.
Saya masih berada di lokasi tempat berlangsungnya konferensi periklanan Asia yang memang setiap 2 tahun dilaksanakan.
Artinya Indonesia menjadi tuan rumah yang kedua setelah di tahun 1995 di Jakarta sempat juga menghadirkan.
Para praktisi, kemudian juga para pakar-pakar di bidang periklanan di tingkat Asia.
Dan kali ini di tahun 2017 selama 3 hari akan berlangsung konferensi advertising atau periklanan yang akan berlangsung hingga hari Jumat besok.
Memang ada beberapa, ada 30 pembicara bahkan yang diundang selama 3 hari ini untuk memberikan semacam bertukar pikiran.
Berbagi pengalaman, termasuk juga berunding dengan berbagai praktisi.
Periklanan ataupun pakar-pakar periklanan untuk menjadikan Asia sebagai salah satu potensial.
Daripada periklanan yang dikembangkan oleh seluruh negara-negara yang di Asia.
Ada 16 negara yang ikut dalam rangkaian acara kali ini.
Memang kalau kita lihat bisnis periklanan di Indonesia sangatlah menggiurkan.
Artinya ada sedikitnya ada 8.000 brand yang aktif di Indonesia. Produk-produk yang aktif yang selalu siap untuk dipromosikan, selalu.
Untuk diiklankan oleh sekitar 400 perusahaan periklanan yang ada di Indonesia.
Kalau kita melihat nilai investasi atau nilai peredaran uang dari bisnis periklanan setiap tahunnya diperkirakan sekitar 120 triliun yang beredar di Indonesia.
Nah, untuk mengetahui sejauh mana sebenarnya bagaimana tren periklanan di Indonesia.
Saya sudah bersama Adnan Iskandar, mantan Sekjen P3I, Persatuan Perusahaan Periklanan Indonesia.
Yang juga saat ini menjadi panitia.
Dalam konferensi ini.
Pak, sebenarnya tren bisnis periklanan seperti apa sih Pak di Indonesia?
Kecenderungannya seperti apa, Pak? Ya.
Hampir setiap tahun sebenarnya ada peningkatan dalam belanja iklan.
Jadi kalau saya sampaikan tadi misalnya tahun 2016 itu budget iklan hampir mencapai 154 triliun.
Dan 60%-nya itu memang masih dikuasai oleh televisi.
Kemudian kurang lebih 30% di media print.
Dan sisanya antara radio, kemudian billboard, dan digital.
Jadi itu saya kira.
Hari ini seperti yang disampaikan tadi bahwa kita berkumpul untuk advertising festival.
Advertising at Asia.
Hari ini itu dihadiri oleh 1.200 peserta dari 20 negara.
Saya kira ini bisa memberikan gambaran ke depan bahwa bisnis periklanan itu tetap mempunyai prospek yang cukup bagus di masa-masa yang akan datang.
Indonesia itu juga mengalami hal yang sama.
Sekarang ini kita memiliki hampir 600 agensi sebenarnya yang ada di seluruh Indonesia.
Memang sebagian besar ada di Jakarta, tapi di beberapa daerah lain juga sudah ada beberapa agensi-agensi lainnya.
Pak, kalau kita lihat Asia adalah satu wilayah yang sangat potensial untuk bisnis iklan.
Seperti apa kesiapan pengusaha periklanan Indonesia menghadapi ataupun berkecimpung di dalam
Media yang lebih besar lagi Pak, atau di Asia misalnya?
Oke, saya kira itu pertanyaan yang menarik ya.
Karena sebenarnya secara kreatif Indonesia itu sudah memenangkan berbagai award kelas dunia. Ya.
Kita sudah memenangkan berbagai award.
Jadi secara talent, talenta, kemudian skill, kreativitas.
Kita sebenarnya sudah tidak diragukan lagi bisa bersaing dengan industri-industri periklanan yang berada di Asia.
Secara bisnis saya kira.
Kita punya potensi yang juga besar untuk bisa masuk ke negara lainnya.
Sama dengan negara-negara lain itu juga bisa mempunyai bisnis periklanan di Indonesia.
Tapi kita juga bisa punya potensi untuk melakukan bisnis periklanan di luar.
Saya kira potensinya akan sama ya.
Tergantung bagaimana teman-teman mempersiapkan diri sekarang ini untuk bisa bersaing di era global sekarang ini.
Pak, bagaimana dengan kesiapan konvergensi periklanan?
Artinya dari konvensional kemarin sudah mulai masuk ke era digital.
Seperti apa, Pak?
Dari perusahaan periklan di Indonesia sendiri.
Dari sekitar 3 sampai 5 tahun yang lalu.
Sebenarnya kita di Indonesia sudah mengantisipasi perubahan yang terjadi di landscape marketing komunikasi.
Khususnya dengan adanya sosial media.
Dengan gencarnya sosial media sekarang ini.
Beberapa teman-teman yang aktif di industri periklanan itu sudah mempunyai divisi new media.
Divisi digital media khusus.
Untuk mengantisipasi itu.
Dan mereka secara aktif sebenarnya sekarang ini sudah melakukan semacam sharing knowledge dengan kliennya.
Untuk memanfaatkan new media ini.
Jadi sekarang ini kita sedang belajar.
Kemudian kita sedang melakukan bagaimana sih digital advertising ke depannya.
Belajar sambil kita juga melakukan dengan hal yang sama gitu.
Terima kasih Pak Iskandar.
Semoga perusahaan advertising Indonesia juga maju dan mampu bersaing di Asia.
Terima kasih, Pak.
Ya Hera, itulah gambaran bagaimana bisnis periklanan.
Memang sangat luar biasa.
Artinya iklan pun sampai saat ini masih dibutuhkan.
Kalau kita melihat misalnya salah satu pembicara kemarin adalah Chief Marketing daripada Gojek.
Piotr Kabuboski yang menyatakan bahwa walaupun hampir 14 juta orang mendownload aplikasi transportasi ini.
Namun perusahaannya juga tetap memasang iklan.
Dan salah satunya adalah dipasang pada titik kemacetan yang terbesar.

di jakarta misalnya di rakhuningan

Termasuk juga bagaimana upaya mengurangi kemacetan dengan menggunakan aplikasi seperti itu.
Ya, menarik sekali ya bahwa iklan itu menjadi salah satu tulang punggung juga untuk sebuah brand ataupun perusahaan.
Terima kasih Gede Nyoman Wiryadinata melaporkan langsung dari Bali.
terima kasih gede nyoman wiryadinata melaporkan langsung dari bali